Saudara, sepekan memasuki bulan Ramadan, sejumlah harga bahan pokok masih merangkak naik.
Pedagang pun bingung lantaran banyak pembeli mengeluhkan soal harga.
Kenaikan harga bahan pokok masih terjadi di pasar tradisional Kosambi, Kota Bandung, Jawa Barat.
Seperti telur ayam, minyak goreng, hingga bawang.
Harga telur ayam semula Rp30.000 per kilogram, namun sudah 2 minggu harga naik menjadi Rp32.000 per kilogram.
Namun di samping itu, sejumlah bahan pokok sudah mulai berangsur turun.
Seperti beras premium dan medium berkisar Rp14.500 hingga Rp17.000 per kilogramnya.
Serta kebutuhan pokok lainnya pun sudah turun.
Seperti ayam potong hingga bumbu dapur.
Oh, khususnya masih sulit ya sekarang mau ini kan mendekati tahu itu Lebaran, jadi nggak tahu.
Kalau pasokannya banyak pasti turun, Neng. Nggak diduga-duga kayak cabai kan kemarin.
Pasal banyak aja pasokannya pasti turun.